Haus, gak bawa duit tunai. Pakai non tunai malah ribet.
Abangnya nggak nerima. Kebanyakan dompet digital ribet. Makin ribet kalau nggak ada saldonya.
Beli barang mudah pakai QR. Tanpa repot dengan kembalian dan recehan.
Bank Indonesia punya QR standar, bisa pakai semua uang digital.
Belanja praktis pakai QR universal, gampang, untung, langsung.